Ya, ada kata-kata spesifik tadi. Ada Pak Bambang Brodjonegoro yang tampaknya menangis.
Kemudian juga kita lihat tadi ada Ibu Sri Mulyani yang menyebutkan nama khusus Pak Misbakun.
Disebut lagi oleh Ibu Sri Mulyani.
Kita ke informasi lainnya. Setelah ditunjuk sebagai Menteri Keuangan oleh Presiden Joko Widodo pada Rabu kemarin.
Sri Mulyani resmi mundur dari jabatan prestisiusnya sebagai Direktur Pelaksana Bank Dunia.
Dan tidak hanya itu, Sri Mulyani rela melepas gaji besarnya di Bank Dunia.
Berdasarkan data Bank Dunia yang dihimpun Detik Finance, gaji Sri Mulyani dalam satu tahun mencapai 381.250 dolar AS. Dengan rahmat Tuhan Yang Maha Esa, Presiden Republik Indonesia.
Atau sekitar 4,9 miliar rupiah.
Jika dirata-ratakan dalam satu bulan, Sri Mulyani mengantongi gaji 413 juta rupiah.
Besaran angka ini belum termasuk dana pensiun dan tunjangan lainnya.
Untuk tunjangan dan dana pensiun, Sri Mulyani memperoleh 2,4 miliar rupiah per tahun.
Deretan jumlah nominal ini rela dilepas oleh Sri Mulyani.
Untuk kembali menjabat sebagai Menteri Keuangan dan membantu Presiden Joko Widodo dalam membenahi perekonomian Indonesia. Serta Ibu Hajah Iriana Joko Widodo dan Wakil Presiden Republik Indonesia diikuti undangan.